Saya juga nggak tahu, saya juga nggak buka-buka HP.
Karena saya kalau lagi di sekolah benar-benar jarang buka HP.
Baru tahu ya tadi siang aja 1:30.
Dari Polda datang ke sekolah.
Bukan, karena saya memang.
Dari pagi jam 6.30 tuh udah ada di sekolah.
Memastikan memang ini identitas warga kita. Tapi kita pastikan memang yang bersangkutan.
Ada di Bandar Lampung dan aktivitas sehari mengajar. Beliau mengajar tidak pernah keluar.
Kota, dan memang ada di sini kebetulan orang tuanya adalah rekan kerja saya juga, sama-sama PNS. Jadi.
Kita pastikan ini memang penggunaan identitas palsu yang digunakan oleh tersangka.